Kami ucapkan selamat datang di acara peresmian Sistem Pengelolaan Air Limbah Domestik Terpusat.
Bambu Kuning, Kota Pekanbaru, Riau.
Bapak Ibu para tamu undangan yang kami hormati.
Selanjutnya, marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Sebagai tanda peresmian sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat.
Bambu Kuning, Kota Pekanbaru.
Bapak Ibu sekalian, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Hari ini masyarakat Kota Pekanbaru.
Memiliki sistem pengelolaan air limbah terpusat.
Untuk mengolah air limbah yang ada di Kota Pekanbaru.
Untuk menjaga lingkungan air.
Menjaga kualitas air tanah.
Menjaga air baku yang kita miliki.
Sistem pengelolaan air limbah ini.
Telah mulai dikerjakan di tahun 2020.
Sebagian dibiayai oleh ADB.
Serta juga dari APBD.
Dan kapasitasnya 8.000 meter kubik per hari.
Jaringan pemipaan untuk masuk rumah tangga.
Bisa mencapai 11.000 sambungan rumah tangga.
Kualitas air yang ada di Pekanbaru.
Bisa kita kelola di masa-masa yang akan datang.
Dan saya minta agar infrastruktur pengelolaan air limbah ini.
Betul-betul dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Untuk meningkatkan kualitas layanan air.
Di Kota Pekanbaru dan lingkungan kita.
Agar tetap bersih dan sehat.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada sore hari ini saya resmikan.
Sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat.
Di Bambu Kuning, Kota Pekanbaru, Provinsi Riau.
Selanjutnya, prosesi penekanan tombol sirine.
Dan penandatanganan prasasti.
Mohon izin kita hitung mundur bersama-sama.
Dengan demikian, sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat Bambu Kuning Kota Pekanbaru Riau.
Telah diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Demikianlah rangkaian acara pada siang hari ini telah selesai.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara.